Pegangnya jangan dilepasin loh.
Udah. Coba dilihat, Mak, pas gak?
Tunggu, ntar gue lihat dari sini nih.
Pas, udah pas.
Mak, petakan itu apa toh, Mak?
Ya rumah petak.
Lah kirain bahasa Ambon.
Tadi Mina dikasih.
Mahal harganya, Kak.
Gak ada duanya.
Tamu-tamu tak.
Diundang.
Iya, sorry.
Keren banget, Dra.
Thank you, bro. Gimana? Nyokap lu hamil ya? Ngaco lu. Nyokap gue kan udah umur 50 tahunan. Masa hamil?
Gak mungkin lah, iya kan? Mungkin aja. Gini ya, Ndra. Gua nangkap syairnya itu kayak kegalauan sebuah
Keluarga yang menyambut kedatangan bayi. Bayi yang tak disangka-sangka. Lagu cemen dong. Wah.
Sini. Bukan lu, dia. GR banget jadi orang.
Gimana? Lu bicara tentang pacar yang jadi zombie. Tapi kok gue nangkepnya lain ya?
Mantap. Gitu dong. Tamu-tamu tak diundang, tamu-tamu tak diundang. Kau membawa kehancuran, kau membawa kehancuran.
Lu gak usah ikut nyanyi deh. Kenapa? Fales ya? Soundnya jadi aneh.
Ini udah sore, udah waktunya tutup.
Mari, Bu. Assalamualaikum.
Cece yang baru pulang dari Bandung.
Aku Sherlock.
Ntar pindah lagi.
Enggak, enggak kok.
Nggak mungkin ngobrolnya sebentar.
Ya udah cepetan di Sherlock.
Ya, aku tunggu ya.
Eh, gimana? Di sana banyak cogan ya dong?
Secara gitu loh, Bandung gitu loh.
Cowoknya ganteng-ganteng semua.
Biar kalian gak video call.
Ih, udah kebayang banget dong.
Pasti anak-anak itu kayak BTOB.
Oh ya, ada satu lagi.
Terus lo punya WA-nya dong?
Banget atau bingit?
Pak, pegangnya jangan dilepasin loh.
Coba dilihat, Mak, pas gak?
Ntar gue lihat dari sini nih.
Pas, udah pas.
Mak, petakan itu apa tuh, Mak?
Ya rumah petak.
Lah kirain bahasa Ambon.
Soalnya kan orang tuanya Mak Ipa dari Ambon.
Jangan ditinggal, Mbak.
Ini aku turunnya gimana loh ini, Mak?
Lu sih bikin gua kesel.
Ya udah turun.
Udah cepetan turun.
Lo ke mana aja lama banget sih?
Yang nanyain ramuannya teh banyak banget.
Bukan Mpo aja.
Nggak dijual bebas, Mpok.
Pakai resep dokter.
Jadi kita teh harus tinggal di rumah petakannya emak Ipah.
Nggak ada maksud apa-apa, Mpok.
Itu harus tinggal di kontrakannya.
Kirain teh Mpok teh marah sama Tina.
Jadi gini, Mpok.
Itu teh ramuan tradisional.
Kalau mau minum ramuannya.
Mpok teh harus tinggal di rumah petakannya Emak Ipa.
Dua orang itu namanya Kenny sama Aska.
Terus yang mirip Jinwan itu yang mana?
Ah, mau dong.
Gue tuh bete sama lo berdua.
Bete atau biti?
Udah sore, pulang juga yuk.
Ke mana ya Kang Indri ya Kang?
Kalau ada apa-apa.
Kalau ada apa-apa sih?
Itu Indri, Kang.
Ih, kan mama yang ngizinin.
Gue mandi dulu.
Bang, mau kagak?
Nih, gua tuh mau nih.
Gue ngelakuin ini semua tuh karena gue mau.
Rewel banget sih lu nanya melulu.
Pantes anak lu jadi reporter.
Kalau kita berdua.
Pindah ke kontrakannya.